Dalam konferensi pers yang dilakukan oleh Kominfo pada Senin kemarin,
Dirjen Aptika Samuel Abriani Pangerapan mengatakan,
Berdasarkan hasil investigasi,
Tidak semua data yang bocor sama dengan data struktur yang dimiliki Kominfo.
Samuel menyatakan secara struktur,
Data yang bocor memiliki kecocokan adalah pada NIK dan nomor telepon.
Menurut Samuel, Kominfo bertindak melakukan pengawasan dan fasilitator.
Saat terjadi kebocoran data.
Sementara tanggung jawab utama tetap pada pihak penyelenggara.
Yakni operator seluler dan Dirjen Dukcapil Kementerian Dalam Negeri.
Untuk mengungkapkan sumber kebocoran data,
Kominfo menggandeng BSSN dan Cybercrime Polri.
Untuk membantu pihak operator dan Dukcapil mendalami investigasi kasus ini.
Jika pihak ketiga terbukti melakukan
Keteledoran atau kesengajaan dalam kebocoran data.
Maka Kominfo dapat memberikan sanksi hingga penutupan layanan.
Sekali lagi ya, itu tanggung jawabnya penyelenggara ya.
Jadi bukan Kominfo ini begitu ada kejadian kecelakaan atau orang kemalingan.
Kita masuk, ini kenapa malingnya?
Jadi bukan, jadi ya itu harus dipahami.
Apa sih rule-nya Kominfo loh?
Kok bisa? Kan undang-undangnya bilangnya kamu harus ngamani.
Kenapa kok bisa bocor?
Oh, kami ada peserangan, oh, kami ada kelemahan.
Nah, itu yang kita lakukan investigasi.
Penyelenggara dalam artian operator sama Dukcapil. Operator dan Dukcapil.
Ini kan ekosistemnya kan itu ada, karena kan ada keterkaitan gitu.
Sebelumnya viral di media sosial postingan akun @asrifki.
Yang melaporkan jika ada 1,3 miliar data pengguna kartu SIM bocor.
Sambil menyertakan tangkapan layar akun yang menjual data bocoran itu pada Kamis 1 September.
Data itu diklaim berasal dari
Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Data yang diduga bocor dan dijual online ini memuat kombinasi nomor handphone pengguna,
Nomor induk kependudukan, hingga tanggal registrasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.